Pasca bentrokan, suasana desa Tegal Kunir di desa dan desa Kosambi di Tangerang, Banten sudah kondusif.
Sebagian warga sudah mulai beraktivitas seperti biasa.
Ratusan anggota polisi dan TNI disiagakan di dua desa yang terlibat bentrok itu.
Minggu pagi, suasana Desa Tegal Kunir dan Desa Kosambi, Kecamatan Mauk, Kabupaten Tangerang sudah mulai kondusif.
Sejumlah warga yang sebelumnya resah dan takut sudah mulai melakukan aktivitas seperti biasa.
Meski suasana desa sudah kembali normal, sebagian warga desa Tegal Kunir masih khawatir terjadi bentrokan susulan.
Kalau takut ya takut ya, namanya juga manusia ya. Jadi kemarin juga ketika kejadian, anak dan istri saya suruh masuk semua oleh aparat, khawatir terkena gas air mata gitu. Ternyata alhamdulillah lah dari kemarin malam dan pagi ini.
Sementara itu, untuk mencegah terjadinya bentrok susulan, ratusan personel Polresta Tangerang dan TNI masih disiagakan di dua desa.
Penjagaan ini juga untuk memberikan rasa aman bagi warga.
Sabtu petang terjadi bentrokan antara warga Desa Tegal Kunir dengan Desa Kosambi.
Yang dipicu oleh tewasnya seorang warga Desa Tegal Kunir akibat pengeroyokan yang dilakukan warga Desa Kosambi.
Diduga warga yang tewas tersebut menjamret ponsel seorang wanita.
Dodi Wahyudi, Tangerang.